Selama masa pandemi COVID-19, jumlah ibu hamil meningkat.
Di Rumah Sakit Ibu Anak Cahaya Bunda Cirebon, Jawa Barat,
Menurut pemilik Rumah Sakit Ibu dan Anak Cahaya Bunda di Kota Cirebon,
Sebelum masa pandemi COVID-19, dalam setiap bulan bisa menangani sebanyak 1.400 pasien yang datang.
Atau sekitar 1.000 ibu hamil yang datang untuk memeriksakan kandungan. Makin nggak jelas. Justru yang paling jelas itu adalah pada saat usia kehamilan itu.
Namun di masa pandemi COVID-19, angka ibu hamil yang datang untuk memeriksakan kandungan.
Bisa meningkat 100 orang dari momen normal sebelum COVID-19 melanda.
Ada kenaikan kehamilan baru, tapi memang selama pandemik kehamilan.
Jumlah angka pasien yang berkunjung memang menurun, tapi kehamilan barunya yang meningkat.
Dr. Yasmin menambahkan, berdasarkan hasil konsultasi,
Peningkatan kehamilan ini terkait adanya kebijakan work from home atau anjuran di rumah saja selama COVID-19.
Hal ini menyebabkan hubungan pasangan suami istri di rumah lebih meningkat.
Jerry Kumala, Cirebon, Jawa Barat.